Baru masuk pandemi, itu mertua saya sakit, jatuh sakit. Suami juga tiba-tiba bukan.
Diberhentikan sih artinya berkuranglah omset dari kantor, pendapatannya berkurang karena servis.
Karena terpengaruh sama kondisi pandemi, pariwisata kan anjlok. Nah, dari situ saya mikir kalau ini kita
Hanya diam, menunggu, pendapatan kan tidak masuk dari mana-mana lagi. Anak yang pertama itu.
Awalnya bekerja, tapi karena semenjak pandemi masuk akhirnya dirumahkan juga karena usaha.
Bosnya itu kan otomatis tutup. Kemudian setelah anak berhenti kena pandemi, lewat mertua.
Jadi udah nggak bekerja. Terus anak yang nomor dua lagi kuliah, lagi butuh duit, butuh biaya. Yang
Nomor tiga juga lagi butuh biaya. Itu yang menyebabkan saya harus mikir double, harus mikir.
Gimana caranya untuk dapat tambahan. Gitu. Sesaat lagi Anda akan menyaksikan BL Uwais in association.
Lengang, sepi, seolah hampir mati. Penampakan yang jauh dari biasanya di Pulau Bali. Pulau dengan
Keindahan alam tiada dua dan budaya tradisional yang kental yang membuat Bali menjadi salah satu.
Tujuan wisata dunia.
Jutaan turis dari domestik maupun mancanegara setiap tahunnya melancong ke Bali atau yang
Dikenal dengan sebutan Pulau Dewata.
Wisata memang menjadi salah satu sektor yang paling terdampak. Penutupan penerbangan dan lokasi wisata.
Hampir membuat Bali layaknya kota tak berpenghuni.
Dampak pandemi COVID-19 dirasakan oleh banyak orang.
Termasuk Made Sri Rahayu.
Sri Rahayu adalah seorang karyawan di salah satu sekolah swasta.
Yang juga pemilik UMKM.
Awal 2019, ia baru saja merintis usaha di bidang fashion.
Tak seorang pun tahu dunia akan mengalami krisis yang begitu besar.
Begitupun Sri Rahayu.
Karena senang, akhirnya saya belilah mesin jahit yang lebih besar.
Nah, kalau ditotalkan itu mesin jahit tipikal sama mesin obrasnya itu.
Kemudian belum lagi alat alatnya yang lain.
Itu kalau tidak salah sekitar 20 deh habis itu.
Untuk hasilnya itu lumayan.
Baik itu di menjahit, di fashion, jualan bajunya.
Kemudian aksesorisnya juga.
Tapi di Maret, mulai Maret itu kan udah pandemi.
Mulai mas pandemi naik.
Itu mulai dah fashionnya mulai surut.
Jadi yang jahit juga jarang.
Kemudian yang beli baju juga hampir nggak ada.
Orang aksesoris juga orang males juga untuk apa kan berhias.
Nah, akhirnya saya diam, saya hentikan.
Di tengah kenyataan menghadapi usahanya bangkrut.
COVID-19 yang mulai melanda tanah air pun kian menambah beban Sri Rahayu.
Suami dan anak pertamanya yang bekerja di hotel ikut terdampak pandemi.
Baru masuk pandemi.
Itu mertua saya sakit, jatuh sakit.
Suami juga tiba-tiba di.
Bukan diberhentikan sih.
Artinya berkuranglah omset dari kantor.
Karena servis, karena terpengaruh sama kondisi pandemi.
Pariwisata kan anjlok.
Nah, dari situ saya mikir kalau ini kita hanya diam.
Menunggu pendapatan kan tidak masuk dari mana-mana lagi.
Anak yang pertama itu awalnya bekerja.
Tapi karena semenjak pandemi masuk.
Akhirnya dirumahkan juga.
Karena usaha bosnya itu kan otomatis tutup.
Kemudian setelah anak berhenti.
Kena pandemi lewat mertua.
Jadi udah nggak bekerja.
Terus anak yang nomor dua lagi kuliah, lagi butuh duit, butuh biaya.
Yang nomor tiga juga lagi butuh biaya.
Itu yang menyebabkan saya harus mikir.
Double, harus mikir gimana caranya untuk dapat tambahan. Gitu.
Dorongan untuk terus bertahan hidup.
Membuat Sri Rahayu bergerak cepat.
Memutar otak, mencari ide bisnis baru.
Dimulai dari hobinya membuat kue.
Sri Rahayu mendapat dukungan penuh dari anaknya.
Untuk memulai usaha kuliner.
Jadi awalnya pas pandemi.
Ibu kan juga di WFH, Rani juga kuliah online.
Jadi Ibu iseng-iseng buat kue, buat cemilan di rumah.
Dan pas coba enak.
Dan waktu itu kan karena ada lockdown juga dan penyekatan.
Rani kasih ide kenapa nggak jual online.
Soalnya temannya Rani juga banyak peminat kuenya.
Dan temennya ibu juga lumayan.
Dan Rani juga bisa ngebantu buat kirim-kirim kuenya.
Untuk pelanggan-pelanggan yang lain.
Sri Rahayu memulai usaha kulinernya dengan membuat donat.
Yang dijual seharga Rp2.000.
Berawal dari postingan di media sosial.
Sri Rahayu pun mulai mendapatkan banyak pesanan.
Saya awalnya itu mulai bikin donat.
Donat, kemudian saya kasih ke anak-anak.
Nah, di komen lah sama anak saya.
Katanya, "Ibu enak donatnya, coba jual, Bu."
Tapi saya belum istilahnya belum mikir ke sana.
Jadi saya bikin lagi produksi yang kedua.
Anak-anak lagi komen, "Bu, enak pizzanya."
Akhirnya iseng dah.
Coba saya upload di Facebook, di sosial media.
Saya kebetulan ada Facebook dan Instagram juga, saya upload di sana.
Tahu-tahu ada yang minat untuk beli, pesen.
Kemudian akhirnya mereka review yang belanja.
Akhirnya dari mulut ke mulut dan dari.
Dari Facebook dan Instagram akhirnya saya dapat orderan.
Melihat peluang dalam bisnis kuliner,
Sri Rahayu mulai berpikir untuk memperbesar usahanya.
Sri Rahayu berencana untuk membuka sebuah kafe kecil di halaman rumahnya.
Dengan menjual menu sederhana dan roti buatannya.
Untuk itu, Sri pun sadar bahwa ia membutuhkan modal yang tak sedikit.
Bak gayung bersambut.
Sri Rahayu mendapatkan informasi dari Koperasi Krama Bali.
Tentang program pembiayaan ultramikro.
Dari Badan Layanan Umum Pusat Investasi Pemerintah atau BLUPIP.
B.
Per bulan mungkin sebelum saya memakai oven yang lebih besar.
Kemudian ada kafenya itu.
Saya paling dapat sekitar 2 per bulan.
2 jutaan.
Juta per bulan. Heeh, heeh.
Per bulan.
Tapi setelah ada pemasukan ini saya dapatlah 5 per bulannya.
Jadi lebih double untuk hasilnya.
bagaimana cara menjual makanan
bagaimana cara menjual makanan
Dalam dunia usaha, modal menjadi sebuah kebutuhan utama.
Bagi Sri Rahayu,
Hanya bermodalkan niat yang dimilikinya untuk bangkit dari keterpurukan usaha sebelumnya.
Tak cukup untuk memulai usaha baru.
Ia pun bersyukur dapat terpilih menjadi salah satu penerima manfaat program pembiayaan ultramikro.
Dari Badan Layanan Umum Pusat Investasi Pemerintah atau BLU PIP.
Mbak Deli yang kebetulan memang saya sering ada komunikasi dengan pihak KKB.
Mbak Deli kan kerja di kantor Krama Bali.
Mbak Deli yang menghubungi saya.
Mbak Ayu mau saya tawarkan untuk uminya.
Itu apa? Kemudian dijelaskan sama Mbak Deli.
Saya kemudian berpikir untuk.
Ya kenapa enggak, kebetulan ini juga pandemi, fashion juga kayak begini sepi.
Jadi kemungkinan bisa saya pakai modal awal untuk usaha yang kulinernya.
Sri Rahayu merupakan anggota tetap Koperasi Serba Usaha atau KSU Krama Bali.
Mengenal program pembiayaan UMI dari BLU PIP.
Menurut Sri Rahayu, program ini sangat membantu dirinya bertahan di masa pandemi.
Karena memiliki proses yang cepat dan mudah.
Sebentar banget dan tidak dipersulit, sangat dipermudah.
Karena mungkin melihat dari rekomendasi orang juga ya, sangat dipermudah sekali.
Jadi saya merasa terbantu sekali. Jadi saya nggak sampai dibikin bertele-tele dengan pinjaman ini.
Pencairannya sekitar 3 hari ya.
April 2020 menjadi momen bagi Sri Rahayu mendapatkan jalan keluar untuk memulai usaha barunya.
Setelah mengajukan pinjaman pembiayaan UMI dari BLUPIP Koperasi Krama Bali.
Sri Rahayu pun akhirnya mendapatkan dana pinjaman sebesar
Dana yang didapatkan langsung digunakan untuk membeli peralatan pembuatan kue serta kafe.
Awalnya. Itu saya pakai beli oven, itu dapat pinjamannya kan 10 juta ya Mbak ya, Mbak Gita.
Saya dapat dari Umi 10 juta, saya pakai beli oven sekitar 4 lebih.
Kemudian sisanya saya pakai untuk persiapan membuat kafe, kafe rumah.
Jadi dari meja minibar, kemudian untuk bikin ruang private-nya.
Itu perlu kayu juga bayar tukang.
Jadi semua saya berdayakan dana itu untuk ke usaha saja.
Kalau per bulan mungkin sebelum saya memakai oven yang lebih besar.
Kemudian ada kafenya itu, saya paling dapat sekitar 2 per bulan.
Juta per bulan.
Per bulan.
Tapi setelah ada pemasukan ini saya dapatlah 5 per bulannya.
Jadi lebih double untuk hasilnya.
Proses pengajuan yang mudah serta pencairan yang cukup cepat.
Membuat Sri Rahayu merasa beruntung dengan adanya program ini.
Pengajuan pinjaman Umi dari program BLUPIP bahkan tidak membutuhkan agunan atau jaminan.
Pembiayaan ultramikro atau UMI merupakan program tahap lanjutan.
Dari program bantuan sosial menjadi kemandirian usaha.
Ia menyasar usaha mikro yang berada di lapisan terbawah.
Yang belum bisa difasilitasi perbankan melalui program KUR atau kredit usaha rakyat.
Pemerintah menunjuk Badan Layanan Umum atau BLU.
Pusat investasi pemerintah di bawah naungan Kementerian Keuangan.
Sebagai pusat penyaluran pembiayaan usaha mikro.
Program pembiayaan ini telah berjalan sejak 2000.
PIP bekerja sama dengan tiga lembaga sebagai penyalur dana langsung ke para debitur.
Pemerintah perlu melayani mereka yang masih segmennya masih ultra mikro tersebut.
Dengan tentu saja ada perbedaan.
Kalau KUR itu kita dananya adalah dana perbankan dan kemudian pemerintah memberikan subsidi.
Sedangkan untuk pembiayaan ultramikro itu dananya dari pemerintah.
Dan kita menyalurkannya melalui lembaga.
Keuangan bukan bank.
Karena tadi masyarakat yang kita layani itu belum bankable.
Sehingga mereka perlu syarat-syarat yang lebih mudah dibandingkan dengan persyaratan ketika mereka mendapatkan layanan perbankan.
Hingga saat ini, PIP sudah menyalurkan 10 triliun rupiah ke tiga lembaga.
Yaitu PT Pegadaian, PT Permodalan Nasional Mandiri atau PNM,
Dan PT Bahana Arta Ventura atau BAV.
Berbeda dengan PT Pegadaian dan PT PNM yang menyalurkan langsung pembiayaan ke debitur,
PT BAV menyalurkan dana dari PIP ke sejumlah koperasi terlebih dahulu.
Sebelum menyalurkannya ke para debitur.
Ibu rumah tangga seperti Sri Rahayu menjadi debitur terbanyak penerima manfaat program UMI ini.
Dengan adanya program pembiayaan Umi, Sri Rahayu.
Kini memiliki usaha Bakery Rich dan Roda Cafe.
Kalau untuk mimpi sangat besar, karena sampai sekarang pun saya masih pengembangan bertahap.
Kalau dalam impian saya tidak harus pengembangan itu bruk gede, enggak.
Saya lebih senang prosesnya. Jadi semua saya kerjakan bertahap.
Pinjaman juga saya pakai pelan-pelan.
Pasti saya punya mimpi besar bahwa dia bisa menjadi toko kue yang disenangi orang, diminati, digemari.
Untuk produksinya, kemudian kafe juga menjadi tempat tongkrongan yang disukai oleh anak-anak muda.
Pasang surut serta jatuh bangun dalam dunia usaha.
Dialami hampir semua pemilik bisnis.
Begitu juga Sri Rahayu.
Tak jarang ia merasa letih dan kurang motivasi dalam menjalankan bisnisnya.
Untungnya sebagai debitur Umi,
Sri Rahayu mendapatkan seorang pendamping dari Koperasi Krama Bali.
Salah satu keuntungan dari penerima manfaat program pembiayaan UMI dari BLUPIP.
Adalah mendapatkan fasilitas pendampingan.
dia mengumpulkan pendampingan untuk pelatihan kewirausahaan dan mengelola kewirausahaan yang lebih besar
Pendampingan yang diberikan merupakan kunjungan ke tempat usaha.
Serta membuka kesempatan untuk mendapatkan pelatihan kewirausahaan.
Untuk pendampingan saya merasa lebih termotivasi.
Karena beliau kan selalu istilahnya memberikan semangat ke saya.
Ayo Bu, produksi lebih besar Bu.
Pasti Bu bisa lebih jadi.
Bakery Konato kayak gitu deh.
Jadi saya merasa.
Beliau ada perhatian lah ke.
Kita sebagai kliennya langsung.
Ya otomatis semangat.
Akan semakin ya terjaga.
Kita kan ada pelatihan.
Secara online. Itu ada.
Pelatihan UMKM dan saya memang ikut.
Di sana. Jadi ada beberapa.
Yang lebih ke usaha.
Kayak gitu, usaha kuliner.
Itu bergabung semuanya, saya ikut di sana.
Pada saat pelatihan online itu.
Saya sudah merasa tertarik. Di situ saya.
Banyak mengajukan pertanyaan dan mungkin.
Narasumber sampai hafal nama saya.
Niputu Deli Komalasari.
Adalah pendamping Sri Rahayu.
Ia juga yang memperkenalkan Sri Rahayu.
Dengan program pembiayaan UMI.
Kami biasanya berikan.
Pendampingan berupa motivasi.
Dan pemasaran. Kalau untuk
Kita kunjungi debitur.
Umi dengan kita.
Baru kita tanyakan.
Kendala-kendala mereka saat ini apa.
Selain itu juga kita.
Memberikan mereka semangat atau ide-ide.
Untuk meningkatkan usaha mereka.
sejak dua ribu sembilan belas hingga dua ribu dua puluh satu
2021, ada 118 debitur penerima manfaat program.
Pembiayaan Umi di Koperasi Krama Bali.
Dua debitur di antaranya terpilih untuk mendapatkan.
Relaksasi pinjaman pada 2020.
Relaksasi pinjaman merupakan keringanan angsuran.
Yang diberikan kepada para debitur terpilih.
Debitur diberikan keringanan selama 6 bulan.
Dengan hanya membayarkan bunganya saja.
Sri Rahayu menjadi salah satu debitur terpilih.
Yang mendapatkan relaksasi pinjaman.
Relaksasi penundaan pembayaran pokok selama 6 bulan.
Itu dari bulan Juni sampai Desember 2022.
Ibu Sri ini satu dia.
Selain dia anggota Koperasi Krama Bali yang aktif dia.
Kemudian usahanya cukup lancar.
Dan semangatnya beliau untuk mengembangkan usahanya sangat tinggi.
Relaksasi dana yang didapatkan Sri Rahayu.
Membuatnya makin termotivasi.
Meski berada di tengah pandemi.
Sangat dipermudah sebenarnya.
Karena kan itu awal mulai pandemi.
Itu kita dibantu.
Kita masih shock istilahnya.
Pandemi, tiba-tiba suami servis nggak dapet.
Kemudian saya juga dari fashion waktu itu masih berkurang.
Kemudian masuk kuliner juga baru-baru.
Ya, merasa sangat terbantu dengan relaksasi itu.
Heeh. Jadi relaksasi itu, pada saat relaksasi bisnis Ibu saat itu gimana?
Saya tetap jalan, jualan jajan masih tetap jalan.
Jadi nggak ada yang berhenti.
Semangat juang Sri Rahayu dalam mengembangkan bisnisnya.
Menjadi salah satu alasan ia terpilih.
Untuk mendapatkan relaksasi dana.
Sebagai pendamping, Deli berharap.
Motivasi yang dimiliki Sri Rahayu.
Dapat menjadi inspirasi para debitur lain.
Untuk pelajaran untuk debitur lainnya.
Bagaimana bertahan di saat pandemi ini.
Tetap semangat, tetap melihat peluang-peluang.
Walaupun usaha kita di sektor kita sekarang ambil sekarang itu.
Ibaratkan tidak bisa berkembang.
Kita harus bisa nyari pasar baru.
Atau usaha baru yang kira-kira pas untuk suasana pandemi ini.
Seperti Bu Sri contohnya.
Walaupun terdampak pandemi COVID-19.
Sri Rahayu membuktikan bahwa ia bisa bangkit dari keterpurukan.
Dengan bantuan dari pembiayaan Umi,
Sri Rahayu bersama anak-anaknya bercita-cita.
Untuk terus memperbesar kafe dan usaha bakery yang mereka miliki.
Yang pasti saya punya mimpi besar bahwa dia bisa menjadi toko kue.
Yang disenangi orang, diminati, digemari.
Kemudian kafe juga menjadi tempat tongkrongan yang disukai oleh anak-anak muda.
Ya, saya berterima kasih dengan adanya pinjaman UMI di awal itu.
Di situ saya bisa membuka bakery.
Di situ saya bisa memulai Roda Cafe.
Jadi saya yakin bahwa dana awal yang diberikan Umi itu akan.
Semakin membuat saya lebih semangat untuk mengembangkan usaha saya.

Ke depannya UMI tetap memberikan penawaran-penawaran pinjaman.
Yang meringankan bagi kami UMKM.
Meski memiliki banyak tugas sebagai ibu rumah tangga.
Sri Rahayu membuktikan bahwa perempuan juga dapat menjadi penopang ekonomi keluarga.
Sri Rahayu telah membuktikan mampu mengambil peluang dan bekerja keras.
Akan berbuah keberhasilan.
Sri juga menjadi inspirasi bagi jutaan warga Bali yang terdampak pandemi.
Untuk jangan pernah menyerah merajut mimpi di kondisi terburuk sekalipun.
Terima kasih Anda telah menyaksikan BL Uwais.